Informasi berikutnya, setelah 5 kali dikembalikan penyidik Kejaksaan Tinggi DKI Jakarta,
Berkas kasus pembunuhan Wayan Mirna Salihin dengan tersangka Jessica Kumala Wongso.
Dinyatakan lengkap Kamis siang.
Berkas dinyatakan lengkap setelah penyidik Polda Metro Jaya.
Melengkapi bukti-bukti yang diminta oleh penyidik Kejaksaan Tinggi DKI Jakarta.
Dengan lengkapnya berkas kasus itu, kepolisian akan menyerahkan tersangka Jessica Kumala Wongso.
Kepada pihak Kejaksaan Tinggi DKI untuk disidangkan dalam waktu dekat.
Kasus tewasnya Wayan Mirna Salihin akibat meminum kopi yang dicampur sianida.
Ditangani Direktorat Kriminal Umum Polda Metro Jaya. Perkara tersebut kita teliti.